Pekan Olahraga Nasional ke-20 Papua yang akan dibuka 2 Oktober tinggal menghitung hari.
Namun hingga kini anggaran tambahan sebesar 1,4 triliun yang diminta Panitia Besar PON Papua belum kunjung diterima.
Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali di diskusi Forum Merdeka Barat 9 Senin siang menyatakan,
Dana tambahan yang akan digunakan untuk akomodasi, transportasi kontingen atlet, dan kegiatan lainnya sudah tersedia.
Namun pihaknya tengah mengatur mekanisme penyaluran dana secara detil agar tidak terjadi penyimpangan.
Kalau harus masuk di DIPA Kemenpora dan menggunakan aturan yang seperti sebelum-sebelumnya, itu tidak memungkinkan.
Karena yang merencanakan itu pihak PB dan pemerintah provinsi.
Dan kemudian yang membelanjakan mereka.
Nah, kalau masuk di pipa kami berarti kami yang harus bertanggung jawab.
Nah, masalahnya di situ saja.
Nah, sekarang sudah clear, hari ini bahkan sekarang ini sedang berlangsung ada aturan-aturan khusus yang akan dikeluarkan untuk melindungi semua pihak.
Amali memastikan dana 1,4 triliun rupiah akan cair pada pekan ini.
Sementara itu, Ketua KONI Pusat, Marciano Norman, menegaskan
Belum turunnya anggaran tambahan tidak.
Akan mengubah lini masa penyelenggaraan PON Papua.
Semua kegiatan panitia besar PON tetap melakukan kegiatan itu sambil menunggu anggaran tambahan itu.
Tetapi jangan diartikan bahwa anggarannya belum diterima, mereka semua diam.
Tidak, semua kegiatan tetap berlangsung dan saya optimis dengan atensi yang begitu besar dari Ketua MPR, dari Pak Menpora.
Masalah ini akan dapat diselesaikan dengan sebaik-baiknya.
Dan PON akan berjalan sesuai dengan agendanya.
Belum turunnya anggaran tambahan tidak mengurangi antusiasme warga di Kota Jayapura yang merupakan satu dari empat klaster penyelenggaraan pesta olahraga 4 tahunan ini.
Sejumlah atribut bernuansa Pekan Olahraga Nasional pun tampak menghiasi kota.
Pak Didi tahu tidak PON kapan?
Tanggal 2 Oktober.
Oktober sampai kapan?
Kalau sebagai masyarakat sendiri melihat ada tidak promosi di daerah, khususnya di kota, kabupaten, ada tidak?
Ada promosi ya? Iya. Oke.
Mungkin dari baliho-baliho yang dipasang atau spanduk-spanduk yang taruh di jalan.
Tapi udah tahu kalau PON tanggal berapa?
Kan dari setiap cabang olahraganya kan jadwalnya tidak menentu.
Kegiatannya tuh jadwalnya berbeda-beda.
Ada yang mulai dari September, ada yang Oktober.
PON ke-20 Papua digelar di 4 klaster, yaitu Kota Jayapura, Kabupaten Jayapura, Kabupaten Mimika, dan Kabupaten Merauke pada 2 sampai 15 Oktober mendatang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.